Menteri Kesehatan Nila Juwita Muluk memantau penanganan korban bencana gempa di Rumah Sakit Pidijaya.
Nila memuji kesigapan tenaga medis dalam menangani korban yang terus bertambah.
Menteri Kesehatan memimpin rombongan untuk memantau penanganan medis di sejumlah posko tanggap darurat.
Pada kesempatan itu, Menkes mengapresiasi cepatnya koordinasi antar tenaga medis di wilayah Aceh.
Untuk menanggapi kurangnya tenaga yang tersedia di Rumah Sakit Pidijaya.
Selain dari wilayah Aceh Utara dan Aceh Timur, Rumah Sakit Pidijaya saat ini juga telah mendapatkan bantuan tenaga medis dari TNI.
Menkes juga menekankan saat ini dibutuhkan tenaga dokter ortopedi untuk menangani beragam pasien dengan patah tulang. Yang mereka utamakan adalah dokter bedah tulang, ortopedi. Karena di sini yang banyak yang paling bahaya adalah patah-patah tulang itu.